Badan Pengawas Tenaga Nuklir Bapeten menghentikan proses dekontaminasi area yang terpapar radiasi.
Di Perumahan Batan Indah, Setu, Tangerang Selatan, Banten pada Minggu sore karena hujan.
Sekretaris Utama Bapeten mengatakan secara aturan tidak dibenarkan untuk melanjutkan kegiatan dalam kondisi hujan.
Karena dikhawatirkan akan terjadi kontaminasi silang.
Rencananya kegiatan akan kembali dilakukan pada Senin 17 Februari.
2020. Nah, dengan keadaan hujan seperti ini, ya bisa lihat ini jadi tanahnya udah jadi basah, segala macam becek.
Ini secara proteksi radiasi sudah nggak dibenarkan untuk melanjutkan pekerjaan.
Karena itu dikhawatirkan terjadi kontaminasi silang. Jadi bisa terjadi kontaminasinya ke mana-mana.
Pemerintah Kota Tangerang Selatan juga masih menunggu hasil pemeriksaan terkait limbah yang menjadi pemicu.
Adanya temuan paparan radiasi radioaktif di perumahan Batan Indah.
Kalau nanti memang ini terbukti merupakan limbah.
Industri, pencemaran dari limbah industri, tentunya pemerintah kota akan mengambil langkah-langkah yang sangat tepat.
Langkah seperti apa tentunya harus juga kita koordinasikan dengan Batan.
Sebelumnya pada Minggu siang, tim gabungan Batan dan Bapeten berhasil mengumpulkan 39 tong berisi tanah yang terpapar radiasi.
Puluhan tong berisi tanah itu dibawa Pusat Teknologi Limbah Radioaktif menggunakan truk khusus milik Batan.
Nantinya usai dilakukan proses dekontaminasi di area yang
Terpapar, pihak Batan bersama Bapeten juga akan berkoordinasi dengan instansi terkait untuk menindaklanjuti barang bukti yang diproses di laboratorium.